Disesuaikan dengan iklim tropis, sebuah rumah di Jakarta Selatan didesain memiliki banyak jendela.
Tujuannya untuk memaksimalkan sirkulasi udara dan juga sinar matahari.
Dengan demikian, penggunaan listrik untuk penerangan dan juga pendingin udara dapat dikurangi.
Indonesia yang beriklim tropis cenderung memiliki suhu udara antara 25 hingga 33 derajat Celcius.
Untuk menyiasati udara yang panas, dibuatlah rumah yang memiliki banyak jendela.
Ini dimaksudkan agar sirkulasi udara berjalan baik dan sinar matahari dapat masuk ke dalam ruangan untuk pencahayaan alami.
Menurut arsitek Imron Yusuf, konsep rumah ini memperhatikan posisi matahari saat terbit dan terbenam.
Tujuannya menghemat pemakaian listrik di siang hari. Ya, jadi sebenarnya sih konteksnya bagaimana kita membuka cahaya dari sisi yang memang si matahari cukup baik gitu. Yang biasanya yang kita hindari adalah
Membuka-bukaan yang terlalu banyak ke sisi barat. Karena sisi barat itu biasanya sisi waktu di mana mataharinya sudah miring, panas, tapi manfaatnya sudah berkurang gitu. Mulai miring ya. Jadi biasanya memang kita coba maksimalkan dari sisi timur, utara maupun selatan sehingga si matahari itu bisa masuk gitu.
Dan biasanya juga kadang-kadang nggak melulu dari sisi horizontal yang kita kejar ya, tapi bisa juga dari sisi vertikal.
Jadi dari misalnya dengan skylight gitu.
Desain rumah yang terletak di kawasan Tebet, Jakarta Selatan ini juga memperhatikan faktor keamanan.
Imron menyiasati dan membuat bagian depan rumah tidak terlalu terbuka.
Celah dan sirkulasi udara lebih banyak dibuat di bagian dalam rumah agar sinar matahari bisa masuk secara vertikal.

Klien yang sudah cukup dekat bisa langsung naik ke lantai 2 ini gitu, ngobrolnya lebih enak di lantai 2.
Nah, makin ke atas nih di lantai 3 makin private karena di atasnya adalah kamar-kamar tidur.
Pemilik rumah Erni Kurniati menginginkan rumah bertema modern namun tidak tergantung pada tren.
Ia juga ingin mengurangi pemakaian listrik.
Kita maunya yang kebuka rumah itu.
Kita mau yang sirkulasi udaranya, jadi AC itu minimalis gitu kalau bisa.
Tapi begitu kita ini jendela semua-semua, makanya kan tadi lihat banyak kaca-kaca ya di rumah.
Nah, itu emang kita pengennya yang rumah sirkulasi udaranya sangat bagus.
Biaya pembangunan rumah yang memiliki luas lahan 260 meter persegi ini lebih dari 2 miliar rupiah.
Biaya itu belum termasuk properti interior seperti furnitur, peralatan elektronik, dan sebagainya.
Arman Helmi, Robin Kitt, Jakarta.